Sejumlah mahasiswa yang tergabung dalam BEM seluruh Indonesia Kamis siang melakukan aksi di sekitar Patung Kuda Wiwaha, Jakarta.
Aksi dilakukan untuk mendesak Presiden Joko Widodo mengeluarkan Perpu KPK.
Koordinator BEM SI Wilayah Sejabodetabek, Banten, Muhammad Abdul Basit mengatakan,
Aksi awalnya ditargetkan diikuti 1.000 mahasiswa, namun massa yang hadir kurang dari yang diharapkan.
Abdul menduga sedikitnya mahasiswa yang ikut karena ada upaya pelarangan aksi.
Menurut Abdul, pelarangan aksi merupakan suatu ancaman terhadap kebebasan berpendapat.
Sementara Kapolsek Gambir, Kompol Wiraga Dimas Tama menjelaskan,
Aksi yang dilakukan mahasiswa Kamis siang telah mendapat izin dari Polda Metro meski tidak secara tertulis.
Pihaknya menyiapkan sejumlah personil untuk mengamankan aksi.
Karena tuntutan kita adalah mendesak Pak Jokowi untuk segera mengeluarkan Perpu KPK. Perpu KPK di sini adalah mengembalikan kepada Undang-Undang KPK yang sebelumnya. Karena kita tahu bahwa Undang-Undang KPK yang hari ini sudah disahkan, bahkan sudah diundangkan, itu undang-undang yang bermasalah sebenarnya.
Kita agak sedikit menyayangkan terkait dengan keputusan dari kepolisian terkait dengan pelarangan aksi dari tanggal 15 sampai tanggal 20.
Ini menjadikan sebuah ancaman juga, sebuah kekhawatiran dari kawan-kawan mahasiswa.
Padahal seharusnya pihak aparat ataupun pemerintah menjamin kebebasan berpendapat di muka umum.
Kami dari kepolisian khususnya Polda Metro yang memberikan izin, mereka tidak memberikan atau memberitahukan izin secara tertulis, namun melalui broadcast-broadcast atau di media sosial.
Kami juga mengantisipasi untuk kegiatan tersebut, kita menyiapkan pengamanan.